Jokowi diktator? Nah, itu pertanyaan ya, bukan pernyataan saya.
Pertanyaan itu banyak muncul dan dibahas publik terutama di media sosial terkait kebijakan-kebijakan pemerintah belakangan ini.
Namun tuduhan ini tentu saja dibantah oleh presiden sendiri pastinya ya.
Katanya wajah kayak gini kok disamakan dengan diktator.
Apakah wajah diktator seperti apa sih wajah diktator itu saya juga nggak tahu.
Apakah memang kita bisa menilai bahwa pemerintahan Jokowi itu menjurus ke arah kediktatoran atau itu hanya fata morgana lawan politik semata?
Topik yang menjadi top of mind publik minggu ini tersebut akan kami bahas kembali bersama Mas Eko Sulistyo, Deputi Bidang Komunikasi Politik dari Kantor Staf Kepresidenan.
Terima kasih Mas Eko yang kita impor dari Jogja hari ini nih Mas Bambang dan kawan-kawan.
Terima kasih Mas Eko sudah datang.
Mirip-mirip kau jadi
Kemudian ada Bang Didi Irawadi Syamsuddin, Wakil Sekjen Partai Demokrat.
Terima kasih Bang Didi atas kedatangannya malam hari ini.
Selamat malam juga.
Kemudian ada jurnalis senior Mas Bambang Harimurti.
Terima kasih Mas BHM sudah datang.
Sebelum kita mulai dialog, kita saksikan dulu informasi pengantar yang sudah kami rangkum berikut ini.
Bahasa komunikasi politik Presiden Jokowi kembali menjadi pembicaraan.
Dalam beberapa kesempatan Presiden menolak anggapan yang menyamakan kepemimpinannya dengan diktator.
Masa wajah saya kayak gini, wajah diktator.
Serangan terhadap presiden memang terus mengemuka setelah disahkannya undang-undang pemilu yang baru dan dikeluarkannya Perpu tentang ormas.
Sebelumnya Presiden Republik Indonesia ke-6 Susilo Bambang Yudhoyono sempat menyindir.
Kekuasaan harus diawasi sehingga tidak berjalan melampaui batas dan disalahgunakan.
Saya harus mengatakan bahwa power must not go unchecked.
Kita, kami harus memastikan bahwa penggunaan kekuasaan oleh para pemegang kekuasaan itu tidak melampaui batas.
Sehingga masuk yang disebut abuse of power.
Namun kemudian Presiden pun menyanggah pernyataan Yudhoyono tersebut.
Perlu saya sampaikan bahwa saat ini tidak ada yang namanya kekuasaan absolut atau kekuasaan mutlak.
Kan ada pers, ada media, ya kan?
Ada juga apa?
Ada juga yang mengawasi di DPR.
Itu penguasannya kan dari mana-mana.
Rakyat juga bisa mengawasi langsung.
Pengajar filsafat dan etika politik UI, Rocky Gerung mengatakan abuse of power bukan semata-mata tindakan otoriter dan diktator.
Tetapi juga bentuk penyalahgunaan wewenang yang tidak sesuai dengan undang-undang.
Hal ini merujuk pada beberapa kebijakan pemerintah seperti Perpu tentang Ormas dan Presidential Threshold.
Juga dia nggak ngerti apa itu abuse of power.
Whistleblower itu bukan orang jadi diktator.
Tapi menggunakan satu kewenangan yang berakibat tertutupnya misalnya komunikasi politik demokratis itu abuse of power.
Melakukan tugas pemerintahan melampaui perintah undang-undang juga abuse of power itu.
Ini bukan yang absolut yang disebut abuse of power.
Kalau udah absolut nggak lagi abuse of power.
Itu udah betul-betul power mengangkangi.
Berapa kali Presiden Jokowi diterpa isu tak sedap.
Namun Jokowi juga kerap menjawab isu tersebut dengan bahasa komunikasi politik yang lugas.
Dan tak jarang dengan sedikit bercanda.
Budi Adiputro, CNN Indonesia.
Itu tadi kalimat punch dari presiden yang membuat kita semua tertawa.
Saya akan mulai dari Bang Didi dulu ini.
Dari Partai Demokrat, partai yang sudah menjadi oposisi atau masih memilih jadi penyeimbang, Bang, sekarang?
Saya kira dari awal kita penyeimbang.
penyeimbang tetap ya
Penyeimbang itu kan banyak hal-hal yang baik dari Pak Jokowi kita dukung ya.
Kabinetnya.
Padahal saya belum tanya apa-apa ini ya.
Apakah Bang Didi sendiri menganggap sebenarnya termasuk orang-orang atau kelompok yang punya perspektif bahwa Presiden Jokowi sendiri sudah mulai bergeser masuk menjadi seseorang yang sangat lekat dengan kediktatoran itu?
Saya kira kami nggak pernah mengatakan demikian ya.
Jadi saya kira yang namanya dinamika ya di dalam kita kan partai politik ya.
Kita partai politik, ketum kami ketum partai politik.
Tentu karena kecintaan kita pada.
Bangsa dan negara pada Pak Jokowi adalah sangat berkompeten mengingatkan mana hal-hal yang baik teruskan, mana hal-hal yang kira-kira kurang tepat menurut hemat kami.
Tentu dengan solusinya juga kami berikan.
Jadi tidak ada kata diktator.
Tapi sebagai kawan yang baik tentu selalu mengingatkan hal-hal yang baik saya kira.
Kalau dibilang diktator saya nggak tahu.
Itu bahasa di publik ya silakan aja.
jadi bagi partai demokrat presiden jokowi masih dalam rel yang real demokrasi
jadi bagi partai demokrat presiden jokowi masih dalam rel yang real demokrasi

Yang sebenar-benarnya gitu.
jika tidak diktator ya
Diktator ya.
Saya kira cukup baik apa yang dilakukan.
Tapi yang kalau lihat yang kami ingatkan, mengingatkan hal-hal yang keliru tentu ada juga ya yang kita ingatkan.
Itulah gunanya partai politik kan.
Konstitusi mengatur itu bahwa yang namanya partai kan menjadi penerus amanat rakyat.
Nggak apa nih, kurang baik juga kalau partai lurus-lurus saja, bahkan yang dalam pemerintahan saya kira nggak ini juga.
Jangan diragukan, kita selalu mendukung hal-hal yang baik, tidak pernah tidak kita dukung.
Kalau kita lihat di 2015 awal ketika KPK dilemahkan.
Ya paling depan kami mendukung beliau.
Sehingga akhirnya beliau itu sama juga dengan apa masukan dari kami.
Tapi Bang Didi, sebelum kita lanjut.
Saya ingin mengingatkan kembali meskipun tadi sudah diputar di paket pengantar kita.
Saya ingin Anda, kita melihat semua pernyataan Presiden ke-6 SBY beberapa waktu yang lalu tentang masalah abuse of.

Akan jelaskan itu apa maksud dari Presiden SBY itu.
Saya harus mengatakan bahwa power must not go unchecked.
Kita, kami harus memastikan bahwa penggunaan kekuasaan oleh para pemegang kekuasaan itu tidak melampaui batas.
Sehingga masuk yang disebut abuse of power.
Mas Didi, apa maksud Presiden SBY itu?
Saya kira ini hal yang baik mengingatkan kita semua ya.
jadi mengingatkan pemerintah
Pemerintah juga.
Mengingatkan Dewan Perwakilan Rakyat juga.
Kalau kita lihat menurut pandangan kami ya.
Walaupun saya tidak ingin debat ini.
Tapi artinya itu luas ya.
Mengingatkan kita semua bahwa ya kita ikutlah rel-rel yang ada di dalam konstitusi.
Sudah ada abuse of power atau memang ada kecurigaan akan ada abuse of power?
Atau mengingatkan supaya tidak ada abuse of power?
Mengingatkan supaya jangan ada abuse of power.
Jadi belum ada abuse of power.
Mengingatkan kan baik-baik saja, masa nggak boleh.
Karena kemarin Mas Agus ketemu kok bagus sekali kok.
Sangat apa namanya, sangat antara Pak Jokowi sangat menghargai demokrasi.
Dan beliau nggak keberatan juga.
Beliau seorang yang sangat demokratis menurut Mas Agus.
Jadi saya kira nggak masalah itu ya.
Tapi kalau ramai di media dan sebagainya baik-baik saja justru.
Karena ramai kan mengingatkan kita semua gitu.
Mengingatkan pemerintah, mengingatkan rakyat dan semuanya.
Jadi tidak ada yang salah saya pikir.
Nggak usah lalu dibenturkan, nggak ini saya pikir.
Standing position Partai Demokrat seperti itu ya.
Tidak menganggap Presiden Jokowi belum abuse of power atau melenceng atau menuju ke otoritarian.
Selalu mengingatkan hal yang baik ya.
Karena ini masih ada 2 tahun lagi, kita berharap tentu pemerintahan ini lalu rakyat kita juga lebih baik.
Dan itu sangat memungkinkan mengarah ke sana.
Mas Eko, kalau tadi Partai Demokrat.
Mengatakan, oh kita nggak pernah kok, baik secara langsung ataupun di sosial media kan kader-kadernya tuh.
Atau politisinya juga ramai juga menyuarakan sosial media gitu ya.
Tapi kenapa Presiden Jokowi itu begitu reaktif, Mas?
Minggu ini dua kali Mas membantah kalau dirinya itu diktator.
Ya, satu pertama kan begini.
Bahwa pernyataan SBY saya sepakat.
Tidak ada kata-kata diktator.
Tapi lebih pada seorang tokoh partai politik.
Dan kemudian mantan presiden atau presiden ke-6.
Yang memberikan satu semacam input terbuka lah.
Kekuasaan itu tetap harus ada, harus bisa dicek.
Supaya tidak tadi cross the line istilahnya.
Tidak melampaui batas kekuasaan itu sendiri.
Nah, itu ya.
Nah, dari situlah kemudian memang ada beberapa.
Saya amati di sosial media juga ada beberapa yang kemudian menggoreng itu.
Misalnya kemudian mengatakan bahwa Presiden Jokowi diktator dan sebagainya.
Nah, padahal apa?
Sebetulnya presiden itu menjelaskannya secara sederhana aja.
Tampilan fisik, apakah kemudian rupa saya menyerupai seorang diktator. Gitu.
Nah, tapi sebetulnya.
Pasca reformasi itu bukan, ini bukan soal Pak Jokowi ya.
Tapi bangsa Indonesia sudah melandaskan diri.
Terutama setelah perubahan pertama sampai keempat.
Itu batasan batasan soal kekuasaan soal pemerintah itu sangat dibatasi.
Meskipun ya, meskipun sistem kita presidensialisme.
Tadi dijelaskan Pak Didi.
Jadi bagaimana kemudian kekuasaan itu sebenarnya dibagi.
Jadi tidak ada potensi atau kemungkinan atau posibilitas.
Jadi diktator. Prasyarat itu tidak ada.
Sekarang membuat kebijakan ya, membuat kebijakan undang-undang.
Harus mendapat persetujuan.
Mengangkat duta besar aja harus mendapat pertimbangan.
Memberikan hak-hak, menyatakan perang, membuat perjanjian internasional.
Itu semua harus bersama dengan DPR.
Jadi tidak ada potensi atau posibilitas itu?
Prasyaratnya tidak ada.
Tapi kemudian kata dua.
Presiden pun bisa diimpeach. Gitu.
Mas Eko, tapi masalahnya kalau kata Mas Eko tidak ada posibilitas atau celah gitu lah ya.
Untuk menjadi diktator gitu.
Tapi menurut dua politisi ini, Fahri Hamzah dan juga Fadli Zon.
Ada tuh potensinya bakal presiden menjurus ke situ.
Kita lihat yuk pernyataannya.
Sistem ini sudah kita amputasi melalui amandemen konstitusi, sudah nggak ada.
Tapi yang masih mungkin terjadi adalah ketika kita sadar betul kadang-kadang.
Bangsa, satu bangsa itu kadang-kadang dalam pikirannya itu memang ada anasir totaliter.
Dalam subkultur kita itu ada ide tentang Ratu Adil dan sebagainya.
Orang-orang yang datang menyelesaikan masalah.
Karena itu kadang-kadang kita memang nggak siap menerima orang kayak Pak Jokowi.
Karena kok tampangnya itu nggak kuat gitu loh.
Dan Pak Jokowi jujur mengakui itu.
Ya tampangnya tidak kuat.
Tapi tampang Jokowi itu ya memang.
Demokrasi itu begitu.
Milihnya yang kayak begitu-begitu gitu loh.
Kadang-kadang kita mereproduksi pasal-pasal otoriter dalam undang-undang.
Makanya saya mengkritik Pak Jokowi.
Pak Jokowi memang by individual tidak kelihatan otoriter.
Tapi dia mulai dirayu, mungkin dia bukan ya.
Dia dirayu untuk mereproduksi pasal-pasal otoriter dalam undang-undang.
Dan salah satunya adalah Perpu Ormas.
Dia membuat perpu tidak undang-undang.
Dan dia buat pasal-pasal yang memungkinkan pemerintah tunjuk jari dan membubarkan satu lembaga.
Hari ini korbannya ormas, besok korbannya bisa media, besok korbannya bisa partai politik, organisasi buruh, organisasi intelektual.
Dan ini mengarah kepada satu kediktatoran baru.

Ormas itu adalah manifestasi dari kebebasan dari masyarakat untuk berserikat yang dijamin oleh Undang-Undang Dasar kita.
Dan kalau kemudian tidak ada satu proses pengadilan, berarti pemerintah menambah dosisnya untuk bisa sewenang-wenang dengan interpretasinya.
Sehingga bisa terjadi abuse of power.
Dan abuse of power ini adalah satu kediktatoran baru gitu loh.
Mas Eko, komentarin dong.
Jadi gini loh, kalau mau.
Kalau sudah ke arah diktator, mereka nggak akan punya partai.
Jokowi bisa melarang partai-partai itu sebagai seorang diktator gitu.
Enggak, ini yang mudah ya.
Tapi pernyataan itu ada dua hal yang ingin saya sampaikan.
Pertama secara politik.
Secara politik, apa yang dilakukan oleh partai-partai yang kebetulan saat ini ada di luar pemerintahan, itu adalah mengkapitalisasi sebuah kebijakan.
Itu secara politik.
Yang kedua adalah secara subtansi.
Secara subtansi kita sudah punya namanya konstitusi.
Ukuran seorang diktator, batasannya itu akan ada di dalam konstitusi.
Kalau kemudian sudah misalnya mengarah ke arah diktator, ada indikasi indikasi ke arah itu.
Sebagai dewan di sana punya hak.
Untuk misalnya.
Mengimpit dan sebagainya kan.
Nah, dalam kerangka soal undang-undang ormas ya.
Undang-undang ormas ya.
Perpu soal ormas itu.
Konstitusi memberikan hak gitu loh.
Seorang presiden membuat peraturan presiden.
Peraturan pengganti undang-undang gitu.
Jadi itu bukan manifestasi kediktatoran seperti kata Fadli Zon?
Di zaman Pak SBY pun ada beberapa perpu.
Nah, Perpu ini kan.
Perpu ini ya kan tidak final.
Perpu ini masih bisa kemudian diuji.
Kemudian harus disetujui, mendapat persetujuan juga untuk menjadi undang undang pada DPR.
Nah, proses politiknya di sana.
Jadi tidak ada kekuasaan yang ini sifatnya mutlak.
Nah, di negara lain, makanya menurut saya juga dikaji di negara lain.
Pembubaran partai politik juga bisa dilakukan, tapi oleh MK dan sebagainya gitu.
Termasuk misalnya soal HTI.
FPI.
Di Jerman itu.
Itu juga dilakukan melalui sebuah kebijakan.
Jadi sama sekali belum otoriter, sama sekali belum diktator, mungkin pra otoriter atau pra diktator.
Ukurannya adalah konstitusi. Oke.
Saya akan oke.
Sekarang bagaimana ukurannya?
Kalau kemudian dasarnya subjektif.
Misalnya, oh Pak Didi punya jiwa otoriter.
Semua punya kalau diberi kekuasaan.
Oleh karena itulah kekuasaan dibatasi oleh namanya.
Tapi indikasi indikasi yang tadi diungkapkan oleh Fahri Hamzah atau Fadli Zon.
Mau itu soal.
Soal politisi mengkapitalisasi aja untuk investasi politik gitu loh.
Saya akan ke Mas Bambang.
Dan itu wajar saja gitu loh.
Mas Bambang, indikasi indikasi itu terlihat samar samar jelas atau hanya fata morgana lawan politik?
Tapi dijawabnya lebih asik di segmen berikutnya.
Kami akan segera kembali.
Usai jeda berikut.

Saya tanya ke Mas Bambang.
Meskipun tadi Bang Didi sudah mengatakan, sudah menjelaskan bahwa ada kritik lah dari Partai Demokrat bahwa mungkin ada potensi abuse of power yang mungkin harus diingatkan, bukan berarti Presiden Jokowi melakukan abuse of power.
Tapi dari apa yang kemudian.
Sebenarnya kan mungkin saja masyarakat tidak menganggap ada kediktatoran, ada otoritarianisme sebelum.
Jokowi yang juga bereaksi bahwa kok saya diktator, saya dianggap diktator. Kita jadi ngeliat, lu siapa sih yang ngomong jadi diktator gitu kan.
Nah, menurut Mas Bambang sendiri faktanya itu samar-samar memang betul clear ada atau hanya fata morgana lawan politik?
Ya, saya pikir ada dua hal ya, ada de facto sama de jure-nya.
Kalau secara de jure, memang kalau satu pemerintahan mengeluarkan perpu, itu kan sebetulnya pemerintahan itu mengatakan ini ada keadaan darurat.
Jadi jelas kalau nggak ada keadaan darurat nggak boleh ngeluarin perpu.
Nah, jadi dan dalam keadaan darurat itu ditujukan untuk membubarkan kelompok radikal, dalam hal ini HTI.
Jadi karena merasa melalui undang-undang yang ada sulit.
Sementara mereka dianggap sudah terlalu berbahaya.
Nah, jadi saya lihat yang bereaksi secara de facto tentu yang dibubarin bereaksi ini diktator.
Karena kenapa nggak pakai undang-undang yang ada, tapi bikin perpu, itu kan.
Itu wajar lah, namanya dia korbannya gitu.
Tapi juga kelompok yang liberal atau yang pencinta demokrasi, ini memang lampu kuning.
Karena pembubaran itu dilakukan sebetulnya di Perpu itu masalahnya dilakukan oleh seorang pejabat Kementerian Dalam Negeri gitu.
Sehingga terlalu besar powernya di dalam konsep ini.
Kenapa nggak lewat pengadilan misalnya?
Supaya ada jelas gitu keputusan tidak diambil diam-diam.
Dan Perpu ini sebelum diuji di parlemen juga secara politik sudah dipakai gitu ya.
Memang Perpu memang boleh karena Perpu itu sebetulnya pemerintah menganggap keadaan darurat.
Makanya keluarin perpu.
Ya kita bisa perdebatkan nggak apakah sudah darurat atau enggak.
Tapi saya bilang masih menjelang lampu kuning lah, nggak lampu merah.
Karena tadi seperti yang dibilang, kan Perpu ini bisa dibawa ke Mahkamah Konstitusi.
Apakah ini bertentangan ya dengan pasal konstitusi yang mengatakan.
Hak berserikat itu dijamin oleh konstitusi.
Dan Perpu sendiri harus disetujui oleh DPR.
Kalau nggak disetujui, dia otomatis gugur gitu.
Jadi masih ada lah ini apa ada.
Jadi kalau bagi saya kalau Fahri Hamzah sama Fadli Zon bilang wah ini diktator ya.
Di DPR tempat mereka, mereka bisa bilang ini Perpu ini tidak berlaku.
Sangat masuk akal nggak sih Mas Bambang kemudian komentar komentar bahwa memang kebijakan kebijakan presiden itu.
Menjurus ke kediktatoran itu.
Atau memang itu sama sekali nggak?
Kalau kata Mas Eko nggak ada celah sama sekali gitu.
Era sekarang gitu ya.
Ini kan kalau diktator itu kan tergantung berapa lama jadi diktatornya kan.
Artinya kalau kudeta militer langsung kayak di Mesir langsung otomatis diktator.
Tapi kayak seperti proses di Indonesia kan, Bung Karno kan dulu menjadi diktator itu melalui suatu proses yang panjang.
Ujuk-ujuk jadi diktator.
Nah, saya kira kalau kelompok pro demokrasi yang menyampaikan kekhawatirannya.
Itu kan mereka melihat, wah ini kok jalannya ke arah sana.
Jadi sebelum keterusan dikasih.
Jadi tidak hanya oposisi yang kemudian jadi korban, tapi juga kelompok pro demokrasi.
Dan menariknya kelompok pro demokrasi ini sebetulnya terbelah juga ya.
Di satu sisi mereka merasa memang ancaman.
Kelompok radikal itu mungkin.
Ada sebagian menganggap ini udah masuk daerah kegentingan gitu.
Sehingga layak perpu.
Tapi umumnya kalau saya tanya mereka, mereka sebetulnya pembubaran HTI-nya setuju.
Cuma caranya di Perpu itu menurut mereka itu berlebihan.
Mestinya bisa dibikin yang lebih demokratis.
Yang dianggap sebagai orang otoriter atau diktator.
Atau menuju diktator.
Kalau tadi Mas Eko mengatakan tidak ada celah dalam ruang demokrasi seperti sekarang.
Environment demokrasi seperti sekarang untuk seorang presiden itu bisa jadi diktator atau otoritarian.
Pernah nggak ada contoh kasus, Mas Bambang, dari pengetahuan Anda yang sangat luas itu?
Dalam rezim demokrasi, seorang pemimpin bisa menjadi diktator.
Ya, saya paling gampang yang sangat terkenal adalah Jerman dan Itali.
Hitler itu terpilih secara demokratis.
Ketika dia menjadi pemimpin, pelan-pelan dia matikan demokrasinya.
Mussolini juga hal yang sama gitu loh.
Jadi memang demokrasi ini satu hal yang nggak boleh kita anggap sekali kita dapat akan kita lewati.
Bahkan kita bilang sekarang Amerika pun sekarang terancam konsolidasi demokrasinya dengan Trump.
Karena Trump mulai melakukan tindakan-tindakan yang mengarah menuju diktator.
Walaupun Amerika sistem konstitusinya, sistem politiknya sangat kuat ya untuk melawan itu.
Tapi sudah banyak orang yang teriak khawatir karena mengarahnya ke sana.
Sebetulnya ini kan bukan sudah sampai menjadi diktator, tapi kok udah ada tanda-tanda menuju sana sebelum ini jadi.
Ya kan ibarat kebakaran.
Kalau udah gede kebakarannya telat.
Mendingan baru apinya.
Ini bagian mengingatkan ya.
Kalau inilah ini apa alarm asap itu kalau di gedung ya baru asap rokok dia udah bunyi kan.
Tapi kalau ketika kelompok pro demokrasi ataupun tadi kelompok oposisi yang mengingatkan bahwa presiden termasuk Partai Demokrat lampu kuning dong.
Jangan sampai diktator, jangan sampai abuse of power gitu kan.
Kita lihat yuk bagaimana jawaban presiden menanggapi kritikan-kritikan tentang kediktatoran itu.
Kemerdekaan kita. Itu hal yang sangat fundamental sekali. Kalau itu ada orang.
Ya kita gebuk. Orang bicara masalah PKI bangkit, komunis bangkit, itu apalagi sudah dinyatakan sebagai organisasi terlarang, ada tapnya jelas sekali. Ya kita gebuk, kita tendang. Sudah jelas itu. Jangan ditanyakan lagi. Ya, nanti aja. Ini nggak usah takut. Grogi, Pak. Nggak usah takut, presidennya nggak diktator kok.
Sekarang di medsos kan banyak yang menyampaikan bahwa Presiden Jokowi itu otoriter, diktator.
Masa wajah saya kayak gini, wajah diktator.
Silahkan dikenalkan dulu.
Mas Eko, kenapa Presiden menjawab tudingan kediktatoran kalau tadi dari Fahri Hamzah misalnya ataupun dari Fadli Zon gitu.
Kenapa menjawabnya dengan wajah saya kok tidak diktator?
Tapi sebelum dijawab, saya juga punya hasil screen capture dari Twitter Wakil Sekjen Partai Demokrat Rahlan Nasidik yang juga mengomentari nih tentang apa namanya kediktatoran-kediktatoran yang ramai di media sosial.
Yuk kita.
Saksikan sebelum nanti Mas Eko komentari ya.
Ini kata Rahlana Sidik ya, manipulatif itu berkomentar, tampang gini kok diktator, padahal dia tahu yang disoal itu bukan tampang, tapi kebijakannya.
Kita lihat Twitter yang tweet yang satu lagi.
Ini koleganya Mas Didi ya.
Yang satu diktator kejam dunia ini foto Hitler dan foto Charlie Chaplin ya.
Yang satu diktator kejam dunia, yang satu lagi pelawak besar di
diktator bukan tentang tampang
Diktator bukan.
Tentang tampang, itu kata Wakil Sekjen Partai Demokrat.
Kenapa dijawabnya soal tampang gitu, Mas Eko?
Tadi yang awal kan sudah disampaikan presiden ya.
Secara lingkungan eksternal ataupun secara konstitusi, ini kan ada pers secara bebas, kemudian ada lembaga dewan yang sudah berubah ya pasca amandemen Undang Undang Dasar.
Kemudian ada LSM.
Perkembangan sosial media dan sebagainya.
Itu kan sudah dijawab secara policy.
Tapi konteks tadi adalah konteks di depan anak-anak.
Kemudian menjelaskan apa sih maksudnya diktator itu secara mudah saja gitu loh.
Jadi ini memang karakter karakter presiden.
Jadi melakukan counter itu secara praktis dan mudah aja.
Bukan mensimplifikasi masalah.
Ini kan mungkin bagi sebagian orang yang apalagi menjadi korban, ini serius sekali Mas Eko gitu.
Karena semuanya sudah.
Sekarang mau apa sih?
Dari sisi konstitusi misalnya.
Tadi saya sudah sampaikan, presiden bisa diimpeach.
Presiden kekuasaannya juga berbagi dengan DPR.
Artinya kalau kemudian ada hal-hal yang DPR nanti tidak setuju, ya itu diputuskan di DPR.
Nah, itu menurut saya. Kalau
Kalau mau lebih dalam konteks tadi.
Penopang dari seorang diktator itu hanya partai tunggal.
Semua partai nggak boleh berdiri.
Jadi kalau ada yang mengatakan Presiden Jokowi diktator.
Sebetulnya secara tidak sengaja.
Dia mendowngrade pimpinan partai politiknya sendiri gitu loh.
Tugas partai politik adalah salah satunya memberikan koreksi terhadap seorang presiden, terhadap pemerintah dan sebagainya.
Mas Didi, sampai Presiden SBY kemudian waktu itu mengeluarkan kata-kata jangan sampai abuse of power.
Kalau Mas Bambang tadi sih merasanya dari saya simpulkan ini sudah lampu kuning sebenarnya.
Yang Pak SBY juga baca gitu.
Anda melihat lampu kuning lampu kuningnya itu ada di sektor sektor.
Saya kira begini ya, dengan melihat saya langsung aja ke permasalahan ya.
Perpu saya sependapat dengan Mas Bambang.
Kita ada proses pengadilan.
Kenapa nggak lewat proses pengadilan?
Kan itu akan lebih demokratis, akan diuji di sana.
Ketimbang adanya perpu yang memberikan kewenangan kepada pejabat tertentu untuk bisa langsung melakukan tindakan-tindakan yang menyetop organisasi itu.
Jadi menurut saya Perpu ini nggak tepat.
Jadi biar kan sekarang ada uji material, lalu ada proses di DPR.
Ini kalau berlanjut menjadi lampu kuning juga.
Tapi secara substansi demokrasi ini sudah bisa dikatakan merupakan bentuk otoritarianisme belum, Mas?
Iya, kalau saya pribadi berpendapat ya itu lampu lampu kuning sih ya sepakat saya dengan Mas Bambang.
Tapi ya selalu kan proses demokrasi itu kan banyak ujiannya.
Justru kalau hal ini lalu banyak masuk.
Banyak kritikan untuk memperbaiki ke depan kan bagus-bagus saja.
Pak SBY sendiri sebagai presiden waktu itu pernah nggak sih sampai lampu kuning yang kemudian kelompok pro?
Dalam konteks demikian ormas belum pernah ada.
Belum pernah ada.
Lalu ada pihak-pihak, ini jadi agak jauh saya bicara.
Ketika mengkritisi lalu pihak pemerintah, ya saya nggak bilang Pak Jokowi lah.
Pemerintah lalu sedikit-sedikit mengatakan makar dan sebagainya, nggak pernah terjadi.
Sekeras apa pun zaman itu ya.
Saya tidak ingin membanding-bandingkan, tapi saya kira ini kan saling apa ya.
Yang masa lalu hal-hal yang mana proses demokrasi kritik yang keras.
Bahkan Pak SBY sangat sempat yang agak menghina saya rasa ya kritikan yang ada sapi lalu sibuya, kerbau.
Tapi tidak malah marah beliau.
Beliau nggak.
Jadi menurut Anda rezim atau pemerintahan sekarang lebih agak sensitif dalam bereaksi terhadap
Saya kira agak agak sensitif.
Oleh karenanya ya masih ada waktu lah.
Ini kan proses semua.
Proses demokrasi saling ya tidak.
Ya saya nggak mengatakan salah.
Tapi sebaiknya suatu proses demokrasi yang dibangun sejak 98 yang mana diberikan kebebasan yang sedemikian rupa.
Asal bertanggung jawab ya tentunya.
Biarkan aja prosesnya berjalan.
Dan dengan sendirinya masyarakat akan makin matang dan dewasa.
Apalagi kalau saya lihat majalahnya Mas Bambang ini apa kurang kerasnya ya.
Majalah Tempo saya paling keras.
Di masa lalu tidak pernah juga ini ya.
Beda dengan zaman Orba atau ya begitu.
Oke, saya minta Mas Eko menanggapinya tapi di segmen berikutnya.
Kami akan segera kembali usai jeda berikut ini.
Perpu Ormas menjadi lampu kuning pertama.
Kemudian jika kita, ya kita nggak membanding-bandingin, tapi kan publik pasti akan membanding-bandingkan antara Pak Jokowi dengan Pak SBY.
Misalnya Pak SBY katanya Mas Didi tadi jauh lebih ramah terhadap kritikan.
Nggak dianggap makar, mungkin tidak memindanakan orang-orang yang dianggap mengkritik.
Hal hal seperti itu gimana?
Ini mulai dari mana dulu dong?
Ya terserah Mas Eko.
Lampu kuning Perpu Ormas lah paling tidak.
Itu yang menjadi lampu kuning utama dan pertama dari catatan Partai Demokrat dan Pak SBY tadi.
Input ya, kritikan itu menjadi jendela untuk melihat dunia luar.
Atau Pak Jokowi sendiri sering bilang sebagai jamu pahit.
Pahit tapi menyehatkan.
Nah, kalau konteksnya adalah kritik ya.
Nah, misalnya tadi soal.
Nah, memang buat saya misalnya.
Pembubaran sebuah ormas ini memang pil pahit di alam demokrasi.
Dan itu kan sempat pernah diuji di dalam MK.
Nah, tapi Anda lihat di Perpu itu.
Pada ujungnya masih ada kekuasaan pengadilan yang akan memutuskan.
Apakah misalnya pembubaran itu sesuai dengan tata aturan yang ada.
Tetap ada proses peradilan di situ.
Kecuali kalau kemudian.
Kekuasaan pembubaran yang dilakukan oleh tadi pemerintah itu masih diuji di.
Masih punya ruang diuji di lembaga pengadilan.
Termasuk di MK kan.
Lampu kuning ya?
Tapi ini sebuah kritik.
Sebuah masukan sih.
Supaya kemudian pemerintahan atau presiden tidak menjadi seorang otoriter.
Menurut saya ini hal yang positif.
Tapi kenapa sih Mas kalau dinilai banyak orang ini sudah lampu kuning?
Bahkan bukan hanya partai penyeimbang yang nggak mau dibilang oposisi.
Seperti Partai Demokrat dan juga.
Kelompok pro demokrasi lah seperti Mas Bambang.
Ini kan sudah lampu kuning.
Jadi dari segala sisi dianggap ini lampu kuning sekali gitu kebijakannya ini.
Kenapa harus bikin lampu kuning lah kalau nggak bisa pakai pilih lampu hijau gitu? Politik
Lampu hijau kan lebih enak.
Kalau pemerintah pasti akan mengatakan bahwa ini kami misalnya ini nggak ada masalah.
Konstitusi juga memberikan hak pada presiden.
Kecuali tidak ada hak untuk membuat sebuah perpu. Ya.
Nah, tinggal kemudian bagaimana masyarakat sipil.
Kemudian juga teman teman di DPR menguji itu.
Untuk menjadi undang-undang.
Karena di situlah kemudian apa yang sudah dilakukan pemerintah, apa yang menjadi ketetapan pemerintah itu akan diputuskan atau enggak.
Menjadi sebuah ketetapan undang-undang.
Nah, menurut saya di situ. Oke. Kalau
Oke, ini kan kita bicara substansi.
Tapi kalau kita bicara hal lain.
Ya, suka atau tidak suka.
Muncul pernyataan dari Fahri Hamzah tadi.
Yang kita mungkin bisa menelaah.
Oh, mungkin bisa benar bisa salah gitu ya.
Seperti ketika melihat Presiden Jokowi memang wajahnya tidak kelihatan otoriter.
Tapi dia dirayu-rayu oleh orang-orang sekelilingnya dia.
Untuk mereproduksi pasal pasal otoriter.
Jadi orang-orang seperti Mas Eko kali yang salah ini.
Mengajak-ajak presiden untuk masuk ke lampu kuning.
Padahal lampu hijau, apa jalur yang lebih hijau lagi lebih.
Bisa ditempuh gitu.
Bener nggak, Mas?
Asumsi semacam itu wajar saja.
Bahkan di dalam setiap kekuasaan ya.
Apakah itu Presiden Jokowi?
Apakah Soekarno pun.
Yang begitu strong leader.
Apakah Pak SBY?
Apakah Bu Mega saat itu dan sebagainya.
Karena selalu ada namanya lingkaran presiden.
Ada kemudian juga partai pendukung.
Asumsi-asumsi itu sangat.
Jangan hanya pada asumsi.
Apalagi dalam politik kenegaraan.
Karena semuanya ada batasan-batasan yang sudah ada aturan mainnya.
Karena presiden itu ya.
Di dalam Undang-Undang Dasar 45.
Sumpah dan janjinya adalah.
Memegang teguh Undang-Undang Dasar 45.
Serta menjalankan undang undang dan peraturan peraturannya.
Nah, kalau kemudian ada upaya untuk melanggar itu.
Kan sudah jelas ketentuannya.
Bisa dilakukan impeachment. Oke. Jadi.
Mau seperti apa lagi gitu.
Kalau terhadap tadi kritik-kritik.
Kritik-kritik kepada presiden.
kritik gak masalah
Kemudian sangat sensitif gitu.
Kritik itu tidak masalah.
Cuma saya sampaikan ya.
Konteksnya misalnya soal Rahlan ya.
Kemudian juga Pak SBY.
Dua orang ini.
Saya anggap pemimpin yang.
Asalnya sama-sama dari Jawa.
Supaya ini bukan soal etnisitas ya.
Tapi ada hal-hal yang.
Mungkin, mungkin menurut saya.
Pak SBY juga nggak suka.
Karena ada cara-cara yang lain.
Beberapa hari yang lalu.
Pak SBY mengirim.
Saya anggap putra mahkota ya.
Dan diterima dengan baik. Diterima dengan baik.
Ini cara-cara Jawa gitu.
Ini dua pemimpin yang ngerti.
Jadi yang ribut di bawah aja dong.
Mas Eko ya. Maka dari itu.
Saya ketemu Rahlan juga nggak ribut gitu.
Ada cara-cara begitu.
Oke, sekarang gini.
Saya akan kembali memutarkan tadi.
Pernyataan Presiden Jokowi.
Tentang bagaimana dia akan.
Ormas-ormas yang dinilai radikal.
Adalah beberapa waktu yang lalu.
Dan kemudian banyak yang mengaitkan.
Atau diksi-diksi yang dipakai Presiden Jokowi ini?
Mirip sekali dengan Soeharto.
Kita akan ingatkan kembali.
Kalimat presiden.
Pancasila ini sudah final.
Tidak boleh dibicarakan lagi.
Kalau ada yang keluar.
Dari Undang-Undang Dasar 45, dari
Dari kebinekaan kita.
Itu hal yang sangat fundamental sekali.
Kalau itu ada ormas yang seperti itu.
Orang bicara masalah PKI bangkit.
Sudah dinyatakan sebagai organisasi terlarang.
Ada tarafnya jelas sekali.
Kita tendang. Sudah jelas itu. Jangan ditanyakan lagi.
Ini wajar nggak sih orang-orang?
Jadi kemudian mengait-ngaitkan Soeharto dengan Jokowi.
Kemudian ada wacana juga.
Mulai menjurus ke diktator.
Frase frasenya itu menuju ke situ gitu.
Ucapan yang defensif.
Sama seperti Pak Harto.
Dulu kan mengucapkan saya gebuk itu.
Ada informasi bahwa.
Ada sekumpulan jenderal yang akan menggulingkan dia.
Saya kira di sini Pak Jokowi itu juga.
Memang konteksnya sama.
Dia kan merasa memang.
Bahwa memang tujuannya.
Menggulingkan Pak Jokowi.
Kalau nggak gitu kan.
Orang-orang yang ditangkap makar.
Itu kan dengan tuduhan makar.
Itu kan sebetulnya tuduhan.
Ingin menggulingkan pemerintah yang sah.
Ingin memenangkan Pak Jokowi.
Upaya upaya inkonstitusional itu.
Dengan mengatakan begitu.
Lepas apakah seperti tadi.
Katanya Pak Fahri Hamzah.
Apa ini berdasarkan fakta?
Atau karena laporan.
Itu soal yang bisa kita perdebatkan lagi.
Tapi buat saya.
Kalau kita lihat ucapannya Pak Jokowi.
Kan jarang ngomong sekeras itu.
Nature-nya kan orangnya biasanya.
Kali ini bicara begitu.
Dan mengeluarkan perpu.
Memang menurut saya.
Mungkin Pak Jokowi menganggap.
Ancaman ini sudah sangat genting.
Dia nggak akan.
Saya menduga saja.
Ini alasannya praktis aja.
Nggak apa-apa ini perpu.
Nanti misalnya dibatalkan oleh.
Atau dibatalkan oleh MK.
HTI sudah dibubarkan.
Bahwa masalahnya nanti mereka daftar lagi.
Nah, itu bisa.
Kamu benar-benar Pancasilais atau enggak?
Jadi dalam perspektif presiden.
Memang sudah sangat genting.
Dan ini menurut saya.
Tapi kan masalahnya.
Yang praktis-praktis itu.
Menyelesaikan satu masalah.
Bisa menimbulkan masalah yang lebih besar.
Kita kan harus pakai ilmu pegadaian.
Tanpa menimbulkan masalah baru.
Mereka sebetulnya menganggap.
Seandainya sedikit lebih baik aja.
Ya mungkin kritik pada kantornya Mas Eko nih.
Kenapa nggak lebih baik gitu?
Dari tempatnya Mas Eko.
Ini memang gawat banget.
Tercapai. Ya, Mas.
Itu nggak sih?
Banyak orang mengatakan.
Saya kalau buka Twitter.
Waduh, ini galak-galak juga orang-orang ini ya.
Kenapa sih pemerintah?
Kita pakai dulu.
Urusan belakangan nanti.
saya mau tambahin
Belum pernah loh.
Dalam sejarah republik.
Kalau kita lihat 21.
Segitu banyak orang.
Untung Pak Jokowi.
Mengatasinya dengan baik ya.
Dengan ikut sholat bersama.
Kalau pada saat itu.
Terjadi huru hara.
Itu potensinya memang.
Nggak ada kegentingan yang gawat.
Negeri ini tadi.
Sudah dicontohkan oleh.
Mas Bambang ya.
Dengan dua contoh.
Itu tidak ada hal-hal.
Kalau saya boleh mengkritisi.
Ada cara yang lebih soft lah.
Menurut hemat saya ya.
Frasa-frasa yang digunakan tadi.
Saya gebuk segala.
Saya cinta demokrasi.
Ada hal-hal lain yang lebih.
Cukup mengganggu sedikit ya.
Diksi-diksi seperti itu ya?
Pak Presiden bisa mengatakan.
Bisa dibawa ke proses hukum.
Kan akan lebih sejuk.
Karena sudah terbukti.
Jutaan orang yang berkumpul.
Timbul bala kesejukan.
Tapi saya begini.
Ada satu hal penting.
Supaya komunikasi antara.
Presiden dan para mantan.
Mantan presiden yang di Amerika.
Ada di Amerika Serikat ya.
Dan presiden yang ada.
Apa-apa yang menjadi masukan.
Tidak sampai sepenuhnya.
Kecurigaan dan sebagainya.
Kalau ini dibentuk.
Bahkan mata-mata presiden di Amerika.
Sudah sering sekali kita bahas.
Bagus menurut saya.
Untuk pemerintah sekarang.
Untuk membantu tugas-tugas pemerintah.
Gitu kan. Jadi komunikasinya bisa bulat.
Sebenarnya saya akan tanya ke Mas Eko.
Tapi sayang waktu kita sudah habis.
Kalau boleh satu menit dari Anda, Mas Eko.
Apakah presiden perlu memakai kata-kata?
Sekeras itu sebenarnya untuk mengatasi masalah.
Ini kan konteksnya lain.
Kamu ambil gambar itu kan.
Gambar lain pada saat itu.
Ini kan kemarin yang lalu.
Nah, justru inilah presiden.
Sebenarnya menjalankan konstitusi.
Melarang soal ajaran komunisme.
Leninisme dan sebagainya.
Kemudian perubahan KUHAP.
Tidak hanya soal Marxisme Leninisme.
Tapi juga ajaran-ajaran lain.
Yang bertentangan dengan Pancasila.
Nah, kalau kemudian presiden tegas kayak begitu.
Gimana menjalankan konstitusi harus tegas gitu.
Selain
Ya ketika kemudian presiden yang awalnya.
Atau secara umum sering dilihat.
Tiba-tiba itu aja kekagetan aja.
Jadi selain TAP MPR yang melarang komunisme,
Produser saya juga melarang kita melanjutkan dialog.
Terima kasih Mas Eko.
terima kasih mas jidid
Terima kasih, Mas Bambang.
Atas perbincangannya malam hari ini.
Rangkuman fokus bahasan kami malam hari ini.
Akan segera hadir.
Tetaplah bersama kami.
terima kasih mas
terima kasih mas
terima kasih mas
terima kasih mas